Hamba tidak mungkin meninggalkan Gusti Ratu.
Karena Gusti Prabu Siliwangi sendiri.
Yang meminta hamba untuk menemani Gusti Ratu.
Apa kau tidak mendengarku?
Kanuragan pemuda ini tinggi sekali.
Paman, kalian tidak apa-apa.
Kami tidak apa-apa, Kisanak.
Jangan mencampuri urusanku, anak muda.
Maafkan aku, Paman.
Jika ada kezoliman di hadapanku.
Aku tidak akan tinggal diam.
Sudah mengambil harta rakyat.
Padahal rakyat Pajajaran sedang susah.
Benarkah itu, Paman?
Kami tidak mengambil harta apa pun.
Jika tidak kami perlukan.
Kami hanya menjalankan tugas.
Untuk mengambil pajak.
Jika tidak, kami akan mendapat hukuman.
kami akan menjaga keamanan kita
Tidak.
Yang sudah dirampok oleh prajurit-prajurit jahat tadi.
Terima kasih, Pendekar.
Terima kasih, pendekar. Pendekar.
Urusan kita sudah selesai.
Semua hanya salah paham saja.
Maafkanlah aku, Paman.
Karena aku sudah salah paham kepada paman.
Prajurit-prajurit itulah yang salah.
Aku tidak marah kepadamu.
Aku sungguh mengerti.
Apa yang kau lakukan?
Alhamdulillahirabbil alamin.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah memerhatikan rakyat kecil.
Paman, perkenalkan.
Namaku Gagak.
Daya.
Sepertinya kita harus berpisah di sini.
Aku harus melanjutkan perjalanan.
Semoga kita bisa bertemu kembali.
Kembalilah ke istana.
Kau tidak perlu menemaniku.
Aku ingin sendiri saja.
Hamba tidak mungkin meninggalkan Gusti Ratu.
Karena Gusti Prabu Siliwangi sendiri.

Yang meminta hamba untuk menemani Gusti Ratu.
Apa kau tidak mendengarku?
Aku harus bagaimana?
Aku tidak mungkin melanggar perintah.
Tetapi aku juga tidak berani melawan Gusti Ratu.
Apalagi kalau aku sampai dipecat.
Kenapa jadi seperti ini akibatnya?
Aku akan kehilangan saudaraku satu-satunya.
Tapi aku tidak punya kemampuan apa pun.
Untuk menolongmu, Raka.
Aku pasti kehilangan.
Sudah tidak ada lagi saudaraku di dunia ini.
Jika kau pergi untuk selama-lamanya, Raka Amuk Marugul.
Sebentar lagi dia akan mati di tiang gantungan.
Maafkanlah dia nih Mas.
Agar arwahnya bisa tenang.
Rara Santang harus segera disingkirkan.
Karena anak ini akan selalu jadi penghalang.
Siapa kau?
Kau tidak perlu takut.
Kau tidak perlu takut.
Aku tidak akan mencelakaimu.
Dan aku tidak akan.
Mencelakai anakku.
aku tidak akan mencelakai anakmu
Aku tidak akan mencelakaimu.
Kakakmu Prabu Amuk Marugul.
Sebentar lagi akan dihukum mati.
Dia akan dihukum mati.
Dari mana kau tahu?
Jangan meremehkan aku.
Aku tahu semua kejadian di Pajajaran.
Memang menyuruhku untuk mencarimu, Nyai.
Bahwa kau bisa menjadi sekutunya.
Yang harus kita pikirkan.
Bagaimana menyelamatkan dia?
Agar terbebas dari hukuman.

Marugul sudah mempunyai rencana.
Bicara.
Tapi apa alasanmu? Bukankah kau juga tidak menyukai Rakaku Amuk Maruko?
Itu menjadi urusanku. Sekarang yang penting kita harus membebaskan Amuk Marugul dari hukuman mati.
Bagaimana? Kau mau kan?